Rumah adalah tempat membangun keluarga dan tempat beristirahat.
Sehingga harus dijadikan tempat pulang yang nyaman.
Dan tempat yang selalu dirindukan satu keluarga.
Inilah konsep yang ditanamkan pendongeng Aryo Zindi dan keluarga.
Saat membangun rumah mereka di kawasan Bogor.
Mencintai aktivitas mendongeng sejak
Hal ini pun yang menjadi inspirasi Aryo dalam membangun rumahnya.
Lihat saja ketika masuk rumahnya.
Anda seakan dibawa masuk ke dalam imajinasi dalam negeri dongeng.
Mulai dari arsitektur hingga interior di dalamnya. Di dongeng-dongeng itu tuh kayak ada bentuk-bentuk rumah yang aku suka. Pagar putih, kemudian dari depan tuh kayak rumah tua gitu loh. Nah, kebetulan ketemunya rumah tua, terus ya udah kita
Sang istri Sastiviani sebagai perajin bahan daur ulang.
Mengaku rumah ini pun merangsang kreativitas mereka saat bekerja di rumah.
Uniknya lagi, sebagian besar furniture dalam rumah mereka adalah barang daur ulang atau upcycle.
Jadi pas ngebangun rumah ini sebenarnya kita memaksimalkan apa yang kita punya.
Jadi sedikit sekali hal-hal yang beli gitu.
Jadi kalau kita bisa bikin, kenapa enggak? Dan
Aku juga crafter, jadi semangat DIY itu membara gitu.
Proses renovasi rumah dimulai pada tahun 2014 dan memakan waktu 2 tahun.
Untuk menghemat biaya, Aryo dan Sastiviani tidak menggunakan arsitek ataupun desainer interior.
Mereka menggunakan jasa tukang kayu untuk membantu merombak rumah.
Karmel Mursalim, Arif Yunan, Jakarta.